Bank Indonesia terus mengajak perbankan untuk melakukan transaksi repurchase agreement.
Atau transaksi gadai bersyarat antar bank atau yang lebih dikenal sebagai transaksi repo.
Departemen Pengembangan Pasar Keuangan DPPK Bank Indonesia.
Kepada Bank Pembangunan Daerah atau BPD pada 8 dan 9 Februari 2017.
Materi di hari pertama membahas tentang strategi bank dalam mengelola likuiditas.
Karakteristik serta pelaksanaan transaksi repo dan kiat dalam menghadapi resiko pasar.
Menurut Direktur DPPK Nanang Hendarsah,
BI akan terus mendorong BPD untuk melakukan transaksi repo.
Karena membuat likuiditas perbankan stabil sehingga transaksi keuangan meningkat.
Transaksi ruko ini juga mungkin masih akan terus kami dorong.
Agar lebih banyak lagi bank-bank melakukan transaksi repo.
Karena pertimbangan manfaatnya bagi perekonomian nasional juga bagi perbankan.
Salah satu pemateri dari Bank Negara Indonesia atau BNI Indra Prinawan berharap.
Pilihan utama bagi BPD karena merupakan transaksi yang aman.
Saat ini transaksi pasar uang interbank itu banyak didominasi oleh transaksi yang sifatnya unsecured.
Dengan harapannya dengan adanya workshop seperti ini.
Teman-teman BPD melihat bahwa transaksi repo ini dapat menjadi pertama salah satu transaksi.
Untuk pengelolaan likuiditas dan kedua juga untuk mengembangkan pasar Indonesia ke depan.
Peserta mendapat penjelasan tentang pembukuan.
Serta General Master Repurchase Agreement atau GMRA Jasa Keuangan.
Dan GMRA Indonesia versi Bank Buku 4.
Peserta perwakilan BPD merespon positif kegiatan ini.
Dengan ini diharapkan bank-bank daerah lebih aktif lagi dalam melaksanakan transaksi repo.
Sebagai salah satu alat untuk pengendalian likuiditasnya.
Adanya workshop ini sangat memberikan manfaat.
Atau mungkin pengetahuan baru yang sebelumnya.
Terkait transaksi repo tersebut masih khususnya bagi kami belum pernah kami laksanakan.
Dengan keikutsertaan BPD melakukan transaksi repo ini,
Maka likuiditas perbankan Indonesia diharapkan semakin baik.